Hujan angin disertai butiran es sebesar kelereng menghantam permukiman warga di Kabupaten Lombok.
Timur, Nusa Tenggara Barat, Minggu sore. Saat hujan batu es menerjang rumah warga, angin
Puting beliung pun terjadi. Akibatnya puluhan rumah rusak diterjang angin kencang. Awalnya sih hujan.
Deras. Setelah hujan deras, berapa menit datang angin juga, sehingga semua yang di sini terbangun.
Hingga Senin, petugas gabungan dari BPBD NTB dan Lombok Timur masih terus membantu membersihkan.
Puing-puing rumah warga yang rusak. Petugas juga mulai menyalurkan bantuan kebutuhan warga, mulai.
Dari makanan siap saji, tenda terpal, matras, dan selimut. Data dari petugas ada 103.
Jiwa terkena dampak bencana ini, sementara 31 rumah warga juga dilaporkan rusak parah.
Yang real yang kita catat dari laporan kita bersama dengan kepolisian, TNI dan BPBD serta Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan.
31 rumah. Petugas mengimbau warga untuk selalu berhati-hati bila sedang beraktivitas.
Di luar rumah. Pasalnya hujan disertai angin akibat badai Lanina sering datang secara tiba-tiba.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.